Belum perlu one way. Kalau one way yang di sisi yang satu marah, seperti kejadian 2 tahun yang lalu dari Bandung, baru memang one way.
Jadi tahapannya seperti itu. Tapi jujur, kita sedang memitigasi, nanti Bu Sri menyampaikan, yang pasti apa yang kita lakukan.
Berusaha untuk memberikan keselamatan bagi masyarakat yang mudik.